Jadi orang tua kerap menimbulkan kekhawatiran, terutama yang baru pertama kali mengalaminya.
Jika tidak berlebihan, munculnya rasa khawatir saat baru memiliki anak adalah normal.
Tapi gimana coba kalau misalnya kekhawatiran itu berubah menjadi kepanikan yang berlebihan?
Nah, seperti kemarin ya ada kasus-kasus ibu buang anaknya atau seperti apa.
Jangan hanya motif ekonominya saja yang diperhatikan, tapi juga mentalnya.
Nah, buat ibu baru yang memiliki anak pertama, liputan berikut ini mungkin bisa membantu Anda, mungkin bisa membantu saya juga.
Kita lihat bersama.
Kehadiran anak tidak hanya menguras tenaga dan emosi, tetapi juga menimbulkan kebingungan bagi sejumlah orang tua baru. Bahwa saya pernah bahagia. Oh, saat ini saya nggak bahagia.
Meski telah melakukan berbagai persiapan sebelum masa persalinan, para ibu memerlukan penyesuaian.
Harapannya udah banyak sih.
Jadi pertama-tama itu pasti mental ya, mental yang kita persiapin supaya nanti jadi orang tuanya happy, babynya juga happy.
Dan info-info sama pengetahuan-pengetahuan gitu sih buat nanti ke depan yang terbaik buat babynya.
Kelahiran bayi merupakan tantangan bagi ibu karena melibatkan perubahan hormon, fisik, emosional, dan psikologis ibu.
Tak aneh, seorang ibu kerap merasa lelah.
Khawatir, atau bahkan gembira dan bersemangat dalam waktu yang sama.
Hal ini dapat memicu ibu mengalami depresi.
Kondisi ini pun berdampak pada perkembangan sang buah hati.
Kayak tadi Mbak, kita itu secara emosi terpapar dengan emosi kita.
Jadi kalau kita cemas terus, maka anak kita akan tumbuh jadi pribadi yang sering cemas mungkin.
Karena dia menganggap lingkungannya adalah lingkungan yang mencemaskan bagi dia.
Ibu panik biasanya karena khawatir tidak bisa memenuhi kebutuhan anak.
Hal itu bisa dipenuhi melalui tiga hal.
Yakni dengan hadir di hadapan anak, mendengarkan suara atau tangisan anak, dan melalui sentuhan.
Sentuhan ibu bisa diaplikasikan dengan mencium, mendekap, menggendong, dan memijat bayi.
Sentuhan ini bisa mempererat ikatan emosional ibu dengan anak yang membantu perkembangan intelektualnya pada masa mendatang. 8. Nah, pandang gerakan bagian pergelangan kaki. Gerakan kita mulai 1,
Ada pula jenis kepanikan yang timbul karena anak sakit.
Kalau sudah begitu, ibu harus menyesuaikannya.

Mungkin saja sakit yang dialami merupakan bagian dari proses tumbuh kembangnya.
Kalau demam jangan panik, nggak apa-apa.
Lihat dulu berapa nih usianya.
Kalau misalnya 6 bulan, jangan-jangan mau tumbuh gigi.
Jadi nggak usah khawatir.
Lihat dulu nih kalau anak usia 6 bulan nih ya.
Udah ada calon gigi belum?
Kalau udah calon gigi berarti nggak apa-apa.
Dia mau tumbuh gigi.
Tapi kalau misalnya dia demamnya tinggi, ya kita juga harus waspada nih.
Di atas 38 kita harus lihat kalau anaknya lemes.
Segala macam mungkin kita bisa berikan obat namanya paracetamol. Ya.
Menambah pengetahuan pasca melahirkan, siap dengan perubahan dan menjalin komunikasi dengan pasangan.
Mengenai pola asuh anak merupakan hal yang wajib dilakukan untuk mencegah kepanikan ibu baru.
Sabila Destu, Septiadi Pradana, Jakarta.
Wah, udah nggak panik lagi deh ya.
Udah banyak tips-tipsnya.
Mudah-mudahan bisa bantu ya kepada ibu-ibu bahwa ternyata ada banyak.
Banyak hal yang bisa membuat kenapa anak itu cranky gitu ya.
Jadi jangan juga apa namanya baby blues atau itu ya.
Yang kalau ketika anak nangis ngerasa kita bersalah gitu kan.